Presiden Joko Widodo kembali mengingatkan agar APBN, APBD, dan juga uang BUMN digunakan untuk membeli produk dalam negeri.
Bahkan Jokowi sempat menyebut bodoh jika anggaran pemerintah terus dipakai untuk membeli barang impor.
Presiden telah meminta komitmen dari semua pihak terkait untuk bisa mewujudkan hal tersebut.
APBN yang kita koleks dari pajak, dari PNBP, dari royalti, dari masuk ke APBN.
Kemudian keluar sebagai belanja pemerintah yang dibeli barang impor.
Waduh, bodoh banget kita ini kalau kita terus-teruskan seperti itu.
Uang APBN, uang BUMN, belanja APBN, belanja APBD, belanja BUMN, harus dan wajib beli produk dalam negeri.
Sekarang sudah saya suruh tanda tangan semua daerah.
Komitmen bisa beli berapa triliun, berapa miliar.
Komitmennya sudah muncul di angka 800.